Seekor sapi milik Buamin warga Dusun Purwodadi, Desa Grobogan, Kecamatan Mojowarno, Kabupaten Jombang ini.
Sejak 10 hari terakhir terus mengeluarkan lendir dari mulutnya dan tidak mau makan.
Puncaknya pada hari Sabtu dan Minggu kemarin, sapi ini lemas hingga tidak bisa berdiri maupun duduk dan hanya tertidur saja.
Karena khawatir sapi berusia 3 tahun itu mati, pemilik sempat menawarkan sapi itu ke pembeli, namun hanya ditawar 2 juta rupiah.
Padahal sebelumnya sapi itu sudah ditawar 15 juta rupiah.
Merebaknya wabah PMK membuat peternak sapi merugi hingga puluhan juta rupiah.
Sakit, nggak mau makan, nggak mau minum.
Terus awalnya aku tidur berdiri aja 10 hari.
Terus sekarang? Sekarang tidur tapi tidak bisa tangi.
Tidak bisa bangun.
Belas, jadi gotong royong.
Sementara di Kabupaten Kuningan, Jawa Barat, merebaknya wabah PMK berdampak pada menurunnya produksi susu sapi perah dari peternak sapi di Kecamatan Cigugur.
Hasil perahan susu sapi ini biasanya masuk ke Koperasi Serba Usaha Cigugur sebanyak 25.000 liter per hari.
Tapi kini susu sapi yang masuk koperasi.
Hanya sebanyak 22.000 hingga 23.000 liter saja perharinya.
Penurunan ini terjadi akibat banyaknya kondisi sapi yang sakit akibat PMK.
Sehingga tidak bisa diperah untuk menghasilkan susu sapi.
Contohnya kan sapinya pada kena PMK.
Jadi dari peternaknya turun ya ke koperasinya juga setornya deh.
Bagi sapi yang terkena itu memang produksi sapinya, produksi susunya menurun ya?
Hingga saat ini pemerintah Kabupaten Kuningan bersama para peternak sapi perah.
Terus berupaya menangani kasus PMK.
Agar mereka bisa kembali memproduksi susu sapi yang melimpah.
Tim Liputan CNN Indonesia.